Aksi pemerasan yang diduga dilakukan oleh oknum yang mengaku anggota ormas ini.
Terekam CCTV di sebuah proyek pembangunan di kawasan Joglo Raya, Kembangan, Jakarta Barat, Rabu siang.
Tak tanggung-tanggung, oknum itu melakukan pemerasan kepada pekerja proyek pembangunan gedung.
Dengan meminta uang sebesar 50 juta rupiah.
Ia berdalih uang tersebut digunakan untuk keperluan keamanan.
Video rekaman kamera pengawas yang menangkap kejadian tersebut pun viral di media sosial.
Mengetahui hal itu, pihak kepolisian Polsek Kembangan langsung melakukan penyelidikan.
Dan melakukan olah TKP serta memeriksa sejumlah saksi.
Polsek Kembangan Polres Metro Jakarta Barat menerima laporan.
Dugaan adanya pemalakan atau pemerasan terhadap proyek yang ada di Joglo Kembangan ini.
Untuk meminta jatah sebagai jatah keamanan.
Pihak kepolisian telah mengantongi ciri-ciri dan identitas oknum itu yang kini masih diburu petugas.